Hujan yang mengguyur Jakarta selama beberapa hari terakhir.
Serta tingginya curah hujan di kawasan Bogor, Jawa Barat.
Mengakibatkan permukaan Kali Ciliwung naik.
Di beberapa titik ini juga ada ketinggian air bahkan sampai 4 meter.
Puluhan rumah yang berada di bantaran Kali Ciliwung.
Khususnya daerah Kelurahan Bukit Duri dan Kebon Pala, Jakarta Selatan.
Kembali terendam banjir.
Banjir kembali melanda setelah sebelumnya sempat surut pada Rabu malam.
Dan sejumlah warga terpaksa mengungsi ke tempat yang lebih tinggi.
Dan menyelamatkan harta bendanya.
Di beberapa titik ketinggian air bahkan mencapai 4 meter.
Sedangkan ketinggian air di pintu air Manggarai terpantau mencapai 800 cm.
Petugas dari Badan Penanggulangan Bencana Daerah DKI Jakarta.
Serta sejumlah relawan masih terus memantau pergerakan ketinggian air.
Tadi malam udah turun, udah bersih rumah, naik lagi.
Tiba-tiba bangun udah seleher.
Di rumah saya banjir dari sore.
Sepinggang saat bangun tidur udah keringin tuh air.
Terus ini banjir lagi cepet.
Udah pada ngambang perabotan, tapi udah dibenahin dari sore sih perabotannya.
Perabotan dapur, kalau pakaian di atas nggak turun-turun.
Kondisinya malah gede nih airnya siaga 2.
4 meter lebih.